Ya, Anda masih bersama kami di Breaking News CNN Indonesia.
Warga lima desa di sepanjang pantai memilih mengungsi ke masjid setelah gempa dengan magnitudo 6,5 mengguncang Pidijaya, Aceh.
Warga belum mau kembali ke rumah karena takut terjadi gempa susulan.
Masjid Al Munawarroh di dekat Jalan Medan Banda Aceh menjadi tempat pengungsian darurat warga lima desa di Pidijaya.
Kelima desa itu adalah Desa Lueng Bimba, Buangan, Menasah, Jurong, Pantai Berenu, dan Desa Beringan.
Warga memilih untuk mengungsi ke masjid ini karena masih trauma dengan gempa susulan.
Selain berhibitan, warga juga harus mencari makanan sendiri saat berada di pengungsian.
Pengungsi belum mendapatkan bantuan makanan termasuk perlengkapan bayi dan selimut.
Orang yang meninggal.
Jadi rencananya sampai kapan mengungsi di sini?
Tahu udah aman, kalau udah aman di sana, kami pulang. Makan.
Sendiri apakah sudah ada?
Gimana? Belum ada, ini makanan sendiri beli. Belum ada apa-apa ya?